Kita ke informasi lain, 55 hektar sawah terancam tidak dapat digarap.
Hal ini terjadi karena proyek Bendung Rengrang yang sudah atau sedang dikerjakan menyebabkan pergeseran tanah.
Selain itu, warga merasa terancam karena rumahnya yang retak-retak.
Hektare dari 55 hektar sawah milik warga di Desa Padanaan, Kecamatan Paseh, Sumedang, Jawa Barat.
Tidak dapat digarap akibat pembangunan proyek nasional Bendung Rangrang.
Selain itu, tembok rumah sejumlah warga tampak retak dan lantai rumah ambles.
Anggota DPRD Sumedang, Dede Suarman mengungkapkan,
Pembangunan Bendung Rangrang seharusnya membuat masyarakat menjadi lebih sejahtera.
Namun yang terjadi justru sebaliknya, warga merugi karena tidak dapat menggarap sawah.
Sawah warga seharusnya dapat dipanen dua kali dalam setahun.
Karena dengan adanya proyek nasional, ya seharusnya kita jangan menangis.
Justru masyarakat harus merasakan, menikmati dengan kegiatan ini.
Kerugian juga dialami kelompok tani Blok Banyu Asih 2.
Saat ini mereka kehilangan 4 kali masa tanam dan panen.
Adanya pengerjaan proyek Rengrang itu jelas-jelas amparan yang di kelompok Banyuasih 2 kena dampak.
Warga pun berharap pemerintah lebih memperhatikan kondisi akibat dampak pembangunan proyek tersebut.
Selain itu, dinas terkait diharapkan bisa
Mengantisipasi hal itu.
Apalagi hasil panen di wilayah tersebut berkurang. Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa.